Jadi sekarang ngomongnya gini nih, nikah nggak cukup cuma modal cinta ya, nggak cukup juga restu kedua orang tua.
Tapi juga ada kesiapan kesiapan lain ya, dari mulai finansial, terus juga bimbingan-bimbingan.
Muncul lagi wacana program sertifikasi siap kawin. Jadi itu kepikirannya panjang tuh.
Ini kita mau nikah bulan apa nih, nggak bisa bulan depan nih.
mudah mudahan nggak stres akhirnya batal nikah ya
Jangan sampai juga. Tapi kan jadi polemik akhirnya di masyarakat khususnya untuk calon mempelai ya.
Rencananya mau nikah tahun 2020.
Iya benar. Lalu sebenarnya adalah timbul pertanyaan, wacana sertifikasi perkawinan ini sebenarnya dibutuhkan atau justru malah merepotkan gitu kan.
Nah, untuk membahas hal ini sudah hadir bersama kami Kepala Bidang Urusan Agama Islam dan juga Pembinaan Syariah Kanwil Kemenag DKI Jakarta,
Bapak Purwanto, dan juga sosiolog Universitas Nasional ada Ibu Erna Ermawati.
Selamat pagi Bu Erna, Pak Purwanto.
Ini langsung deh nih ya, kalau kita ngomongin pernikahan kan banyak tuh perintilannya.
Nah, tapi yang kita jalani sekarang ini kan.
Memang kalau kita daftar ke KUA gitu misalkan, ada bimbingan-bimbingan.
Nah, kalau ke Pak Puranto dulu nih, sekarang perjalanan itu seperti apa sih kalau pembinaan itu yang sekarang udah ada ya?
Ya, baik para pemirsa sekalian, untuk di KUA khususnya di DKI Jakarta.
Ini bimbingan perkawinan sudah kita laksanakan sejak tahun 2000.
Ada Juknis Perdirjen nomor 379 tahun 2000.
Nah, ini mensyaratkan bahwa calon pengantin yang sudah mendaftar di KUA dan sudah membayar melalui PNBP.
Itu diwajibkan untuk mengikuti bimbingan perkawinan.
Bimbingan perkawinan di tempat kami di KUA dilaksanakan selama 2 hari.
Kalau bahasa hitungan jamnya adalah 16 JPL, jam pelajaran.
Satu kelasnya itu bisa mencapai 15 pasang atau sampai dengan 10 pasang.
Kenapa hanya sedikit?
Karena ruangan di KUA itu kecil.
Nah, kemudian sekali lagi untuk bimbingan perkawinan ini kita sudah laksanakan bagi calon pengantin.
Kemudian setelah selesai ikut bimbingan ini, kita berikan sertifikat.
Sertifikat ini sudah ada.
Nah, nanti ketika mau ijab kobul kita data lagi, oh ini sudah ada.
Jadi di kami tidak ada bahasanya untuk menentukan apakah itu lulus atau tidak lulus.
Oh, layak atau tidak layak itu tidak, ya?
Sertifikat bukti udah ikut.
Kelas itu.
Kita bimbingan perkawinan ini hanya memberikan pembekalan.
Ke depan ini kalau kita berumah tangga ini loh caranya seperti ini.
Jaga komitmen, jaga tentang masalah kedekatan emosional, jaga tentang gairah.
Nah, ini saya ingin menyampaikan tiga hal ini.
Apa yang disebut komitmen.
Komitmen dalam segala hal.
Ya, baik kejujuran, finansial maupun di luar rumah.
Tujuan rumah tangga kita ini untuk apa?
Dan misi dalam satu rumah tangga dengan lain jenis.
Antara laki dan perempuan.
Ini adaptasi permasalahannya.
Ini adalah komitmen.
Kemudian yang kedua, kedekatan emosional.
Bagi mereka suami istri ini harus ada saling memberikan kedekatan emosional.
Betul atau tidak?
Kasih sayang, baik kasih sayang moral maupun kasih sayang materi.
Kita dalam rumah tangga perlu dong makan, perlu dong perlindungan rumah.
Kan gitu ya.
Cuma cinta doang makan tuh cinta ya Pak ya.
Apa yang mau.
Paling tidak itulah seperti itu.
Nah, kemudian ada gairah.
Gairah memberikan nafkah kepada anak dan istri kita.
Tapi bimbingan ini gratis kan, Pak?
Tidak dipungut biaya, bahkan dikasih makan, dikasih snack.
Ini kan terlihat cukup ya, yang memang bimbingan sudah berjalan sejak 2000.
Tapi muncullah wacana dari Menko PMK nih, Pak Muhadjir Effendy soal sertifikat layak kawin itu.
Nah, tanggapannya gimana tuh, Pak?
Apakah ini justru menambah atau sebetulnya udah cukup kok yang kemarin dilakukan?
Ya kalau menurut saya itu untuk usulan wacana seperti itu baik baik saja.
Tetapi perlu dikaji yang lebih dalam lagi.
harusnya nggak dua ribu dua puluh di langsung tertarung
Ya, paling tidak ya sosialisasi.
Sekali lagi bahwa kita ini sudah melaksanakan bimbingan perkawinan.
Ya sekali lagi, selama ini sudah 2 tahun ini juga nggak masalah.
Yang dibiayai notabene dari PNBP.
Duitnya dari mana?
Dari calon pengantin itu sendiri gitu loh.
Nah, Bu Erna, sebenarnya kalau akhirnya negara sudah mulai.
Kalau ini kan kayak cawe-cawe gitu ya, mengeluarkan sertifikat siap kawin.
Sebenarnya apakah ini nggak masuk ke ranah private sih gitu?
Baik ya, selamat pagi.
Ya, terima kasih.
Ini kan ini satu wacana ya dari menteri yang baru ini ya gitu.
Jadi kalau misalnya saya melihat sebenarnya sebelum masuk ke jawaban itu.
Saya melihat ini mungkin satu pandangan dari pihak pemerintah gitu.
Bahwa ada persoalan-persoalan yang sedang terjadi di masyarakat kita gitu.
Kemudian yang

Yang ketiga, mungkin wakil presiden bilang ini dikaitkan dengan stunting yang juga meningkat.
Dan yang keempat mungkin ini persoalan-persoalan ya keluarga ya.
Karena ekonomi dan lain-lain gitu.
Jadi ini adalah satu wujud mungkin dari pandangan pemerintah untuk mencoba mencari satu solusi untuk persoalan-persoalan itu.
Sehingga kemudian.
Satu institusi yang mungkin sedang di apa namanya diarah itu adalah perkawinan.
Ini kan institusi paling tua.
Yang kemudian semua institusi yang lainnya itu sudah ada di dalamnya. Ya.
Tadi Departemen Agama sudah ada di dalamnya.
Terus kemudian tadi kita bicara juga soal ada gereja.
Kemudian kalau kita menikah juga kan setiap itu pasti ada yang namanya nasihat perkawinan.
Itu kan wujud sebenarnya.
Bagaimana ya perkawinan itu sudah banyak gitu ya.
Institusi sosial di dalam masyarakat gitu ya.
Dan itu sudah cukup berjalan gitu.
Dan sampai dengan sekarang itu cukup stabil gitu ya.
Nah, persoalannya itu adalah ketika negara mau memberikan satu bentuk perhatian ya.
Satu bentuk perhatian.
Nah, itu bentuk perhatian sudah ada.
Kebijakannya sudah ada.
Nah, tapi persoalannya ketika kebijakan itu menjadi sesuatu yang wajib gitu ya.
Dan kemudian itu juga dilakukan misalnya ketika tidak ada sertifikat.
Dan dilakukan itu 30 hari.
Maka itu menurut saya kritisinya di situ ya.
Jadi itu adalah satu bentuk intervensi negara terhadap ranah privat sebenarnya.
Karena perkawinan itu adalah sebuah relasi antara dua pasangan kan.
Dan kemudian yang akan melibatkan anggota keluarga.
Besar di sekitarnya.
Tapi ketika kemudian negara mengintervensi dengan beberapa agendanya.
Itu menjadi satu pertanyaan besar.
Dan ini akan memberikan implikasi pada banyak dimensi.
Dimensinya dimensi sosial tentunya ya.
Jadi belum-belum saja dengan 30 hari.
Harus menyamakan jadwal antar pasangan.
Jadwal.
Dan kemudian juga wajib atau tidak wajib.
Ini kan sudah membuat satu kegaduhan sosial tersendiri ya gitu.
Orang mempertanyakan, oh gimana kalau mau menikah seperti itu gitu kan.
Apakah kemudian semua punya akses yang sama?
Kita bicara sekarang dalam batas perkotaan.
Bagaimana bicara tentang apa di pedalaman gitu kan.
Dengan 30 hari gitu.
Kita masih bisa ada proses cuti atau segala macam.
Bagaimana dengan masyarakat yang daily work-nya gitu kan?
Itu dapat penghasilannya itu tiap hari.
Kemudian kita harus alokasikan 3 bulan gitu kan.
Ini satu hal.
Nah, catatan yang lain adalah ketika ini.
Baru sebagai wacana.
Tapi kemudian sudah ditetapkan bahwa tahun 2020 itu akan diimplementasikan gitu.
Menurut saya ini adalah sebuah proses kebijakan yang prematur juga gitu ya.
Karena ya belum, kita belum ada satu uji publik gitu kan. Uji publik mungkin.
Atau yang paling penting menurut saya mencoba melihat bagaimana efektivitas sebenarnya berjalannya kursus yang sebelumnya.
Tapi sebenarnya dari Kementerian Agama sendiri.
Sebenarnya kalaupun nantinya akan ada tiga.
Bulan begitu ya Pak.
Akan nambah beban kerja nggak sih, Pak?
Harus melatih orang 3 bulan dan.
Itu gimana, Pak?
Jadi dari Kementerian Agama.
Untuk tahun ini saja.
Kita sudah mencoba untuk dilatih fasilitator bimbingan perkawinan.
Nah, ini pun masih banyak yang kurang tenaganya.
Nah, kalau seandainya nanti ditambah durasinya.
Dari 2 hari menjadi 3.
Ya itu pasti mau nggak mau kan menambah pekerjaan.
Nah, menambah beban.
Dan menambah cost lagi.
Kemudian kasihan juga.
Kemudian dari calon pengantin yang makan waktu gitu ya.
Barangkali intinya kalau kami sih mendukung saja.
Yang penting baik untuk masyarakat.
Sekali lagi kami mendukung.
Monggo yang punya kebijakan.
Sekali lagi saya mengingatkan bahwa bimbingan perkawinan itu.
Sudah kita laksanakan di Kementerian Agama.
Khususnya di KUA.
Per KUA kecamatan melakukan.
Melakukan itu pasti.
Di hari kerja maupun di hari tidak kerja.
Atau hari libur.
Bahkan setuju gak sih, Pak?
Karena kan ini melibatkan tiga kementerian ya.
Paling tidak ada Kementerian Kesehatan.
Terus Kementerian PPA ya.
Plus juga Kementerian Agama, setuju.
Kalau kita bilang.
Untuk di DKI sendiri.
Sekarang saja sudah ada pergub tentang masalah.
Tes kesehatan itu.
Kelayakan daripada kesehatan untuk calon pengantin.
Yang notabene periksanya di puskesmas.
Perlu saya garis bawahi.
Bahwa itu bukan ranah daripada Kementerian Agama.
Kementerian Agama syaratnya mau nikah itu.
Tidak melampirkan itu tadi.
Tidak ada yang syarat kayak gitu.
Itu sekali lagi syarat yang dianjurkan oleh Pemda.
Ya kan gitu.
Nah, syarat nikah itu kan yang penting laki.
Tidak dalam keadaan berhaji.
Nah, itu yang jelas.
Nah, kalau nanti ditambah lagi.
Berarti kan syaratnya.
Harus nambah lagi di situ.
Nah, rukunnya bagaimana?
Rukunya ada laki.
Maksud saya ada calon mempelai laki.
Ada calon mempelai perempuan.
Itu yang perlu kita sampaikan.
Ya, karena ada prosesnya.
Kalau misalnya kita bicara soal dari rukun.
Dan juga syarat secara agama.
Kan memang semudah itu ya.
Tapi lagi-lagi ini masuknya adalah.
Ingin meredam atau meminimalisir perceraian itu tadi Nuh.
Lihatnya gimana nih?
Jadi pada akhirnya kalau misalnya sampai.
Takut ada birokrasi yang kemudian mentok.
Terlalu waktunya kemudian banyak yang terbuang.
Harusnya itu seperti apa sih?
Apakah bimbingan ini penting gitu?
Perlu tidak harus dilakukan oleh para calon pengantin?
Harusnya efektif tuh gimana ya pemerintah tuh?
Kalau menurut saya.
Bimbingan itu memang perlu gitu kan.
Dan itu sudah dilakukan selama ini gitu ya.
Nah, kalau mau dievaluasi.
Dievaluasi efektivitasnya seperti apa.
Jadi materi-materi yang diberikan itu apa?
Jadi kayak misalnya materi tentang kesehatan reproduksi.
Itu sangat penting gitu kan.
Jadi bagaimana pasangan suami istri gitu ya.
Itu harus mengetahui tentang tubuhnya dia sendiri.
Termasuk perempuan misalnya.
Nah, tapi mungkin kalau mau efektif.
Itu mungkin tidak hanya pada saat mau menikah gitu.
Itu bagian di dalam misalnya kurikulum pendidikan gitu ya.
Jadi kesehatan reproduksi itu diberikan misalnya di dalam kurikulum ya.
Saya lihat ada beberapa sekolah.
Sejauh ini beberapa sekolah sudah memperlakukan itu ya.
Mengimplementasikan itu ya.
Di sekolah-sekolah yang cukup punya concern.
Terus kemudian yang kedua.
Ini soal konstruksi pasangan pengantin.
Calon gitu ya.
Itu akan membentuk sebuah keluarga.
Ini kan ada sebuah proses adaptasi sendiri gitu.
Nah, bahwa di dalamnya kemudian.
Tidak boleh melakukan.
Kekerasan di dalamnya gitu.
Itu kan tidak bisa dilakukan dalam waktu misalnya 2 hari atau 3 bulan.
Ini berkaitan dengan sebuah konstruksi masyarakat terhadap perempuan gitu ya.
Jadi sehingga itu juga tidak memadai kalau misalnya hanya 3 bulan gitu kan.
Jadi kalau memang mau menyasar soal KDRT gitu ya.
Itu juga bagian yang seharusnya ada di dalam kurikulum juga misalnya.
Termasuk di dalam materi-materi yang diberikan di dalam institusi-institusi agama.
Jadi kalau misalnya.
Universitas saya gitu.
Ada mata kuliah khusus gender dan pembangunan. Itu.
Masuk ya mata kuliah tentang bagaimana konstruksi gender di dalam institusi-institusi.
Di antaranya itu adalah itu. Gitu kan.
Menarik memang ya.
Karena untuk melangkah ke kehidupan rumah tangga aja itu pemikiran antara dua pasangan.
Udah agak banyak tuh yang mesti difikirkan.
Ditambah lagi dengan syarat ini mungkin nanti kita akan lihat seperti apa ya nantinya ya.
Implementasinya seperti apa ya?
Apakah betul-betul akan ketok palu mulai 2020?
Atau seperti apa.
Tentu saja ini nanti akan ada banyak sekali institusi yang terkait.
Terima kasih Ibu Erna.
Terima kasih Pak Purwanto sudah bergabung bersama kami di Good Morning.
Jadi tinggal Anda pikirkan saja begitu ya.
Ini sebenarnya sih lebih kepada agar tidak ada perceraian yang angkanya tinggi.
KDRT tidak ada.
Bahkan juga menjaga.
Stunting ya, keturunan.
Menjaga juga agar tidak ada calon-calon mempelai yang di bawah umur tuh pernikahan.
Pernikahan dini itu loh.
jadi untuk kebaikan bersama ya tinggal kita lihat saja
Tujuannya sebenarnya baik ya.
Itu tadi perbincangan kita dan Good Morning masih akan kembali dengan sejumlah informasi menarik lainnya.
Tetaplah bersama kami.